Kan kita tinggal di bumi, gravitasi.
Komedian Bintang Emon jadi sorotan dalam penyelesaian kasus penyiraman air keras.
Pada penyidik KPK Novel Baswedan.
Melalui sosial medianya, Bintang Emon mengkritisi alasan tak sengaja.
Yang diungkapkan jaksa yang menuntut pelaku penyiraman air keras dengan 1 tahun penjara.
Katanya nggak sengaja, tapi kok bisa sih kena muka, ah?
Kan kita tinggal di bumi.
Gravitasi pasti ke bawah.
Nyiram badan nggak mungkin meleset ke muka.
Kecuali Pak Novel Baswedan emang jalannya handstand.
Sekarang tinggal kita cek yang kagak normal cara jalannya Pak Novel Baswedan.
Atau hukuman buat kasusnya.
Selang beberapa hari setelah videonya viral,
Bintang Emon mengunci media sosial Twitternya.
Di waktu yang sama, sejumlah akun anonim memunculkan rumor.
Bahwa Bintang Emon menggunakan narkoba dalam kesehariannya.
Sejumlah warganet kemudian mengaitkan.
Hal tersebut dengan kritik yang Bintang sampaikan.
Banyak di antara mereka termasuk beberapa publik figur mengatakan.
Bahwa cuitan tersebut merupakan fitnah yang dilakukan pada Bintang Emon.
Dan menggaungkan tagar Save Bintang Emon.
Pada Senin malam melalui akun Instagram pribadinya.
Bintang Emon mengunggah surat keterangan bebas narkoba.
Dari sebuah rumah sakit di kawasan Jakarta Selatan.
Dalam unggahan tersebut dinyatakan bahwa Bintang Emon telah melakukan pemeriksaan urin.
Dan hasilnya negatif narkoba.
Udah.
Emon sebelumnya telah dikenal sebagai komedian yang kerap mengkritik.
Dan memberi sindiran soal isu sosial yang sedang ramai.
Salah satu kritiknya soal warga yang masih berkeliaran di luar rumah.
Dan untuk teman-temanku yang masih suka bilang,
Elah Tang, santai aja. Nyawa kita di tangan Tuhan.
Wet Paman Boboho, kalau emang itu prinsip ente.
Lu jongkok tengah jalan tol sambil bilang nyawa kita di tangan Tuhan.
Pemilik nama lengkap Gusti Muhammad Abdurrahman Bintang Mahaputra ini.
Mengawali karir sebagai komika.
Tidak hanya sukses melambungkan namanya.
Video-video tersebut juga berhasil menjadi bahan perbincangan. Obat batuk yang kena corona.
Yang kemudian viral di dunia maya.
Pengikut Bintang di Instagram pun naik drastis.
Dari sebelumnya hanya sekitar 500 ribuan.
Kini sudah menyentuh angka 2,7 juta pengguna.
Udah di rumah dulu, liburan nanti-nanti mah bisa.
Lu nggak ke mall sekarang tuh nggak apa-apa.
Itu mall nggak bakal berubah jadi kantin, enggak.